Datang kepada yang terhormat Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin beserta Ibu.
Selamat datang juga kami haturkan kepada yang terhormat Bapak Haji Jusuf Kalla beserta Ibu.
Dan kepada yang terhormat Bapak Haji Budiono.
Yang kedua, perjanjian Allah dengan para nabi.
Wa id akhadna minan nabiyyin.

Saya ini tukang nulis, jadi ininya sempit. Jadi kalau nulis enak. Habis nulis. Bapak Ibu serta hadirin sekalian, kita akan menuju ke sesi foto berikutnya untuk mengabadikan momen berbahagia.
Kami mengundang yang terhormat Bapak Haji Susilo Bambang Yudhoyono.
Selaku saksi nikah pengantin pria.
Kami haturkan terima kasih kepada yang terhormat Bapak Kiai.
Haji Ma'ruf Amin. Selanjutnya, Bapak Ibu serta hadirin sekalian, setelah kita
Bapak Dwi Asmono beserta keluarga Sari Tanjung, dan Ananda Gwinandra.
Lutfan jadi. Fa innakum.
Allah. Wastahlaltum furujahunna bikalimatillah.